Jelang hari ulang tahun ke-73 kemerdekaan Indonesia, hari ini digelar gladi kirap untuk upacara detik-detik proklamasi.
Kereta kencana diikutsertakan dalam gladi hari ini.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di kawasan Katedral Jakarta. Selamat siang, Maria.
Maria, bagaimanakah jalannya gladi kirap pada hari ini? Selamat siang Farhanisa, gladi kirap memang sudah berjalan tadi sekitar pukul 8 sampai dengan pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat. Namun saat ini posisi saya sudah tidak berada lagi di tempat gladi kirap, yaitu di Monas. Saat ini posisi saya tepat ada di sebelah dari Katedral Jakarta dan ini
Adalah tempat yang digunakan untuk kemudian mengistirahatkan dan mempersiapkan.
Para kuda yang nantinya akan digunakan dalam kirap untuk menarik kereta kencana yang juga membawa bendera pusaka Republik Indonesia.
Saat ini saya ingin mengajak Anda sebentar, Farhanisa, untuk melihat bagaimana posisi dari kuda-kuda yang nantinya akan ikut dalam kirap nanti.
Ini kuda putih seperti inilah yang nantinya akan membawa kereta kencana yang berisi bendera pusaka.
Dan ini kereta kencana nanti akan ditarik kuda putih seperti ini.
Ada jumlahnya 6 yang dipersiapkan.
Namun kemudian juga ada cadangan yang juga dipersiapkan untuk mengantisipasi ketika nanti ada sesuatu hal yang terjadi oleh kuda-kuda seperti ini.
Dan yang menjadi menarik memang kirap ini bukan hanya sekedar prosesi biasa, tetapi juga prosesi penghormatan bagi bendera pusaka.
Oleh karena itu memang persiapan dilakukan sebaik mungkin, bahkan kalau tadi sudah ada gladi maka besok juga akan dilakukan gladi lagi.
Dan yang paling penting adalah persiapan bagi penarik kereta kencana.
Saya sudah bersama dengan salah seorang koordinator.
Di sini dengan Pak Tarbisi. Halo, Pak.
Bapak tadi kemudian dalam gladi apa yang sudah dipersiapkan, kemudian apa yang masih perlu dipersiapkan kembali, Pak?
Untuk pelaksanaan tadi, untuk yang kami siapkan itu masalah penarik kereta kencana.
Itu yang kami harus perlu kami siapkan karena untuk kaitannya dengan nanti pada saat pelaksanaan.
Kemudian ini tadi saya mendapat informasi bahwa nanti kereta kencana ini ditarik oleh.
Enam kuda putih ya Pak ya.
Kemudian juga ada kuda pendamping lainnya.
Nah, ini yang dipersiapkan untuk kuda-kuda ini apa sih Pak sebelumnya?
Sebelum mereka nantinya menarik kereta kencana?
Sebelumnya kami siapkan kurang lebih 1 bulan untuk rencana kegiatan dalam rangka menyambut hari ulang tahun RI yang ke.
73, terutama yang kami siapkan ini untuk penarik kereta kencana.
Ada makanan khusus atau treatment khusus, Pak, bagi mereka?
Untuk makanan ini kami siapkan juga mulai dari makanan peletnya, mulai dari es 200 yang kami siapkan.
Jadi ada persiapan-persiapan khusus memang ya, Pak. Kalau perlukah ini kuda-kuda ini kemudian dilakukan pemijatan khusus supaya mereka rileks dan sebagainya gitu, Pak?
untuk kuda kuda ini
Untuk kuda ini.
Sangat-sangat perlu untuk perawatannya dia supaya dia dikerok, disikat, dia biar badannya itu lemes dia, badannya agak nggak kaku jadinya.
Dan itu menjadi penentu besok jalannya kirap ya Pak. Terima kasih banyak Pak Tarmizi.
Terima kasih.
Masih banyak pekerjaan menanti. Terima kasih, Pak.
Ya, Farhanisa, memang persiapan yang dilakukan bagi kirap ini ada beberapa kali dilakukan.
kalau tadi sudah saya sebut ada gladiator
Gladi tadi pagi, kemudian besok siang sekitar pukul 12 juga akan dilakukan geladi kotor.
Yang artinya ini kalau tadi pagi tidak menggunakan kereta kencana yang sesungguhnya, maka besok akan sudah mulai posisi atau posisi dari kirap ini akan diatur sebagaimana nanti berlangsung pada tanggal 17 Agustus.
Dan ada hal yang memang berbeda dari tahun ke tahun, ini adalah tahun ketiga Farhanisa.
Di mana kirap dari bendera pusaka dilakukan dari Monas kemudian menuju ke istana di Jakarta ini.
Dan perbedaannya ada beberapa, di antaranya adalah marching band yang digunakan. Kalau dalam tahun lalu di peringatan ke-72 Republik Indonesia ada marching band dari Paspampres, hari ini atau tahun ini menggunakan marching band dari para siswa di IPDN.
Kemudian juga ada beberapa hal lain seperti formasi dan juga.
Pasukan yang nantinya akan mengiringi kirap bendera pusaka ini.
Tapi kalau untuk kuda yang di belakang saya ini memang selalu sama yang digunakan.
Karena memang ini perlu persiapan khusus sehingga kuda-kuda yang digunakan nanti tidak kemudian stres dan sebagainya, mengingat terkadang binatang sering kali merasa terganggu ketika ada keributan atau keramaian yang cukup luar biasa.
Namun kuda-kuda yang digunakan ini, Anda bisa melihatnya juga, Farhanisa, ini adalah kuda-kuda yang sudah dilatih dengan khusus dan sudah terlatih sehingga mereka tetap digunakan selama 3 tahun ini tanpa adanya perubahan atau pergantian kuda.
Karena memang yang dipilih adalah kuda yang memang sudah siap untuk membawa kirap ini berjalan dengan lancar, dan kuda putih seperti ini yang nantinya akan membawa kereta kencana.
Kita masih menunggu di sini, Farhanisa, bagaimana persiapan yang akan dilakukan bagi mereka dan bagaimana nanti meriahnya kirap bendera pusaka ketika hari hanya tiba, yaitu 17 Agustus 2000.
Baik, terima kasih Maria Sarjana atas laporan langsung Anda.